Hari menjelang Idul Fitri, Pelabuhan Merak masih dipadati pemudik yang akan menyeberang ke Bakauheni, Lampung.
Antrean mobil terlihat sejak Kamis malam hingga Jumat sore ini.
Ribuan kendaraan roda 4 masih memadati area dermaga siap muat Pelabuhan Merak, Banten.
Antrian masih didominasi para pemudik yang menggunakan kendaraan pribadi.
Pergerakan penumpang dan kendaraan terjadi secara bersamaan menyebabkan antrian tidak dapat terhindarkan.
Meskipun demikian, Humas ASDP mengatakan antrian pada Jumat dini hari lebih panjang lagi. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit di Pelabuhan Merak, Banten. Ito, kalau saya lihat di belakang Anda tidak selalu terlihat ramai seperti Jumat dini hari tadi. Lalu bagaimana?
delapan belas ribu lebih kendaraan roda empat bus dan juga truk
Pelabuhan Bakauheni Lampung. Namun yang bisa saya konfirmasi adalah jumlah antrian ini tidak sepanjang ketika kita lihat kemarin di H-3 sejak pukul 8 pagi hingga 8 pagi hari ini. Karena memang kemarin ada sekitar 18.000 lebih kendaraan roda 4, bus dan juga truk, lalu juga ada sekitar 21.263 kendaraan roda 2 yang menyeberang dari Pelabuhan Merak menuju Bakauheni Lampung.
Dan menurut pihak KSDP memang ini atau kemarin itu diprediksi ataupun ditetapkan sebagai puncak arus mudik dari Pelabuhan Merak menuju Lampung.
Walaupun memang hari ini tidak sekosong yang beberapa hari sebelumnya begitu.
Masih ada beberapa antrian di tiap dermaga.
Namun suasananya jauh lebih kondusif.
Antrian masih sangat teratur.
Untuk menuju kapal masing-masing.
Dan memang ASDP masih menggunakan untuk mengoperasikan 36 kapal yang akan menyeberang dari Merak menuju Lampung.
Jadi dalam satu hari akan ada sekitar 60 sampai 70 perjalanan mengangkut para pemudik.
Yang menarik memang tahun ini ASDP menargetkan hanya ada waktu sekitar 20 menit untuk setiap kapal menurunkan dan juga menaikkan penumpang di Pelabuhan Merak menuju Bakauheni.
Memang 20 menit ini dinilai menurut Dirut dari PT ASDP.
Mengatakan bahwa 20 menit ini adalah waktu yang paling tepat dan paling cepat untuk melakukan proses bongkar muat dan menuju berangkat kembali.
Jikalau 20 menit ini dilewati setiap kapal, maka nanti akan mengganggu lalu lintas antara Pelabuhan Merak maupun Bakauheni.
Namun kalau kita melihat tren mudik yang ada di Pelabuhan Merak, memang biasanya para pemudik melakukan perjalanan mulai dari sore hingga dini hari.
Dan saya bisa melihat bahwa seperti Anda di belakang saya memang tidak begitu banyak lagi bus maupun
Mobil pribadi yang ada di dermaga 1 tepat di belakang saya ini, sehingga memang saya perkirakan jumlahnya akan menurun jika dibandingkan dengan kemarin.
Namun memang pihak kepolisian sejak kemarin telah menurunkan ratusan anggota BRIMOB maupun juga anggota dari Polres Cilegon, Polres Kota Cilegon maksud saya.
Untuk mengamankan daerah Pelabuhan Merak menyambut arus mudik tahun 2017.